Deketin anak gua.
Dia ini udah mau gue jodohin sama anggota DPRD KI.
Tolong juga ya lo cariin pacar buat si Robi yang selevel.
Karena dia gak selevel sama anak gue.
Bukan cuma kalian yang bisa teriak gak setuju ya.
Ayah sebagai empoknya juga nggak mau, nggak setuju juga punya besan kayak kalian.
Enak aja teriak teriak di depan rumah orang.
Teriak aja sana di rumah sendiri.
Bikin kuping pengang aja ya, Bang.
Alhamdulillah. Terima kasih.
Bang, teleponnya.
Bunyi tuh kok gak diangkat sih?
Iya, dari pacar abang.
Sekarang dia lagi ulang tahun.
Biasa, mau bikin kejutan.
Ke mana sih Bang Robi?
Ini kan hari ulang tahunnya Rum.
Si Robi sama cewek siapa lagi nih?
Wih, wih, wih.
Belanjaannya banyak amat.
Waalaikumsalam Pak Haji Muhyiddin.
Aneh mau laporan nih, Pak Haji.
Aneh tadi ngeliat si Robi jalan sama cewek, Pak Haji.
Habis gitu tau gak, Pak Haji?
Habis jalan, belanja, busana muslim, jilbab.
Terus aneh ikutin tuh.
Eh, makan di restoran.
Aduh, enak banget, mesra tuh.
Terus lu apa urusannya nelpon gua?
Yah, Pak Haji gimana sih?
Kan Robi itu pacarnya Rumana.
Ya, siapa tahu sih.
Pak Haji sama Ani bisa kerja sama.
Eh, gua kagak setuju.
Asal lu tahu aja ya, anak gua itu sudah dilirik sama anggota DPR DKI.
Sama Robi iparnya si Sulam ini jauh deh.
Jadi biar aja dia mau jalan sama pak cewek kek, sama kecoa kek, bukan urusan gua.
Emang dah pacarnya harus level dong.
Tau gak lo?
Terus Pak Haji ngapain aneh nelpon Pak Haji?
Ih, lu kenapa tanya gue?
Yang nelepon yang punya pulsa lulu juga, yang rugi lu sendiri.
Eh, jangan rap ya, gua gantiin.
Tahu aja nih Pak Haji kalau aneh lagi butuh pulsa.
Dasar haji pelit, merki.
Ini pasti Mbak Rumana, pacarnya Bang Robi yang sedang ulang tahun itu kan?
Tadi saya disuruh anterin Bang Robi untuk beli kado ini.
Abang takut salah milih kerudung, makanya abang ngajakin Lela.
Dia pegawainya Bang Sulam.
Katanya Bang Robi sebenarnya sih pengen beliin cincin, tapi duitnya kurang.
Jadi beliin kerudung deh.
Rum, selamat ulang tahun ya.
Kalau lu kagak ada di kamar, pasti mainnya kemari.
Eh, asal lu tahu ya, Rumana ini bukan jodoh lu.
Dan dia gak pantas sama lu.
Yang mesti lu tahu juga, gua nggak bakal ngerestui lu jadi menantu gua.
Ada apa sih ribut-ribut di sini?
Eh, tolong ya Haji Sulam yang terhormat.
Kasih tahu sama adik ipar lu ini.
Jangan berani-berani lagi deketin anak gua.
Dia ini udah mau gue jodohin sama anggota DPRD KI.
Tolong juga ya lo cariin pacar buat si Robi yang selevel.
Karena dia gak selevel sama anak gue.
Bukan cuma kalian yang bisa teriak gak setuju ya.
Ayah sebagai empoknya juga nggak mau, nggak setuju juga.
Punya besan kayak kalian.
Enak aja teriak teriak di depan rumah orang.
Teriak aja sana di rumah sendiri.
Bikin kuping pengang aja ya, Bang.
Mak denger nih barusan kalian nih pada teriak-teriak.
Gak baik mare-mare begitu.
Rasulullah juga mengajarkan sama kita supaya bicara itu yang halus, lembut sesama orang muslim.
Mak, itu orang emang udah kerjaannya mancing orang marah.
Maafin Mpok ya, Rob.
sahabatnya nggak paham juga berasal karirnya nih cuman ibu
Makin susah aja.

Kamar ya.
Abah kan selalu bilang, Abah sama Umi itu kagak suka lu bergaul sama anak yang sok kegantengan.
Apa lu gak kasihan sama Ramadi?
Kasian kan dia?
Kurang baik apa dia?
Kenapa sih Abah sama Umi itu selalu aja mengecilkan Bang Robi?
Asal Abah sama Umi tahu ya.
Yang udah nyelamatin Abah dari kotak masjid itu adalah Bang Robi, Bah.
Uang 60 juta itu Rum pinjem dari Bang Robi.
Kenapa lu gak bilang uang itu dari dia?
Kalau Abah tahu, Abah kagak terima itu.
Biar aja si Sulam masuk penjara atau dimaluin.
Rum tuh bener-bener heran deh sama Abah.
Ke mana sih isi pengajian yang Abah sering dengerin dulu?
Kenapa sih sekarang sikap Abah itu seperti orang yang tidak berilmu?
Bukan ahli agama.
Abah tega ya berbohong.
Abah tega mencelakakan orang lain.
Rasanya nih Umi pengen jual semua nih perhiasan Umi buat gantiin utang sama si Robi.
Pada gatel di badan semua nih. Kalau belum kebayar tuh utang itu anak.
Itu lebih bagus, Mi.
Segerakan membayar hutang.
Hadisnya kan begitu.
kelapanya kita giliran
Lagi kerja di sini.
Kalau perlu Mang Ojo kasih fotonya.
Benar juga ya, Bu Haji.
Mang Ojo teh kasihan sama keponakan.
Mang Ojo yang sudah hampir lapuk.
Betul, Bu Haji, pendapatnya betul.
Ya udah cepet-cepet aja deh.
Sebenarnya Mang Ojo datang kemari.
Mau bersama si Maman.
Dia mau kenal sama Neng.
Dia sedang mengawasi anak buahnya di pabrik tahu.
Oh, jadi sebenarnya.
Ponakannya Mamang yang mau kenalan sama Aye.
Ayah itu lagi sibuk.
Mau ke rumahnya Om Sulam.
Nih, mau nganterin makan buat adik aye, Lela.
Bukannya ayah mau ngusir nih.
Kalau gitu Mang Ojo antar.
Mau ngantar?